Tim Merah Putih sebenarnya berpeluang menciptakan final sesama Indonesia di nomor speed putri.
Namun sayang, Rajia Salsabila harus mengakui keunggulan atlet panjat Tiongkok Deng Lijuan di babak semifinal.
Dengan hasil tersebut, final nomor speed putri mempertemukan Desak Maderita versus Deng Lijuan.
Desak akhirnya memastikan medali emas dari nomor speed putri menjadi milik Indonesia.
Setelah catatan waktu 6,364 detik yang diukirnya berhasil mengungguli Deng Lijuan.
Sementara Rajia Salsabila berhak meraih medali perunggu usai mengalahkan atlet Tiongkok Niudi di perebutan tempat ketiga.
Kalau Desak sendiri sebelum kompetisi selalu meyakinkan diri kalau Desak udah bekerja keras, udah berlatih sedemikian rupa.
Dan ini adalah puncak yang Desak impikan selain ke Olympic Paris.
Desak selalu berdoa, Desak bisa dan Desak Kelana.
Di nomor speed putra, Indonesia hanya bisa menempatkan Veddriq Leonardo di babak semifinal setelah Kiromal Katibin tersisih di perempat final.
Kesalahan yang dilakukan Frederick di babak semifinal saat melawan atlet panjat asal Iran Reza Ali membuatnya gagal melaju ke final.
Pemegang rekor dunia ski putra ini pun harus puas dengan raihan medali perunggu setelah di partai perebutan tempat ketiga menundukkan.
Atlet Tiongkok Wu Peng.
Tim panjat tebing Indonesia masih berpeluang untuk menambah medali emas karena di hari Rabu ini cabang panjat tebing kembali mempertandingkan nomor relay speed putra dan putri. Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Hangzhou.